Beredar isu pengangkatan bakal calon gubernur DKI Jakarta dari Partai Gerindra.
Jatuh pada nama Syafri Syamsuddin.
Nama ini terlontar setelah Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Mengungkapkan selentingan nama pesaing di bursa pemilihan gubernur DKI 2017.
Berikut keterangan Ketua Penjaringan Calon Gubernur DKI Jakarta 2017.
Saya ingin klarifikasi ya, jadi berita itu tidak benar.
Yang benar adalah tim penjaringan belum menyelesaikan tugas.
Sesuai dengan mekanisme yang ada.
Jadwalnya itu tanggal 30 Mei baru kita sampaikan tiga nama itu kepada DPP Gerindra.
Nanti DPP Gerindra akan melakukan rapat ya kan yang dipimpin langsung oleh Ketua Dewan Pembina Pak Prabowo Subianto.
Yang memutuskan, ya kan, tentu adalah ketua DPR sudah anggaran dasar partai.
Nah, sekarang nama Pak Safri gitu kan mungkin beredar sudah.
Mungkin maksudnya adalah begini.
Pak Sjafrie Sjamsoeddin di dalam rapat-rapat kita memang menguat.
Di dalam konsideran pertimbangan pertimbangan rapat kita, dia yang menguat nama itu.
Tapi bukan berarti yang dua nama tidak berpotensi untuk dipilih oleh Ketua Dewan Pembina Pak Sandiaga Uno dan Pak Yusril.